Memangnya kenapa, Bu? Asal tahu. Mas, maaf saya telat. Tadi ada mata kuliah lagi. Oh, nggak apa-apa. Kita di sini masih lama kok. Oh, makasih. Saya udah siap, Mbak. Silakan, Mbak. Mas, daftar dong. Lihat tuh, ada si Intan. Mbak, darahnya Intan udah diperiksa belum?
Jangan sampai darahnya mematikan banyak orang lagi.
Emangnya darah Mbak Intan kenapa?
Hati-hati, Mbak. Darahnya bisa aja mengandung virus HIV.
Ibunya kan mantan pelacur.
Pokoknya nanti, Mbak, darah Intan jangan dicampur sama darah siapa-siapa.
Pasti banyak virusnya.
Kita tunggu di luar aja. Kamu.
Silakan, Mbak, udah siap diambil darahnya. Iya, Mbak.
Jangan sampai darahnya mematikan banyak orang lagi.
Emangnya darah Mbak Intan kenapa?
Hati-hati, Mbak. Darahnya bisa aja mengandung virus HIV.
Ibunya kan mantan pelacur.
Kamu kenapa? Eh. Adit. Adit, Dit, kamu

Laki-laki aja. Ya udah lepasin, Adit. Wi, kamu kenapa sih orang
Pingsan bukannya ditolongin? Harusnya kamu tahu dia di
Kampus ini tuh gak ada yang mau deket.
Dia, makanya dia kayak gini, dia haus kasih. Udah, Adit.
Ibu bikin telur sama madu biar kamu kuat.
Memangnya tadi waktu donor darah kamu nggak dikasih minum susu sama makanan?
Biasanya kan dikasih.
Dikasih sih, Bu. Tapi Intan nggak ambil jatahnya.
Intan buru-buru pulang, takut kemaleman.
Lain kali jangan diulangin ya.
Nanti kalau pingsan di jalan gimana?
Ibu cari ke mana?
Makasih ya, Bu.
Baju mahal saya bisa kelunturan.
Baju luntur, sambal juga luntur.
Maaf, Bu, enggak.
Sudah saya pisahkan kok semuanya.
Enggak kok, Bu. Kemarin enggak kayak gini, Bu.
Yang nyuci baju itu kan bukan cuma saya.
Ibu-ibu di sini juga pada nyuci baju sama kamu.
Pasti baju saya kelunturan sama baju ibu-ibu yang lain.
Enggak, Bu, bener, Bu.
Kemarin saya cuma nyuci punyanya Ibu.
Jadi kamu nggak mau ganti baju saya yang mahal ini? Hah?
Gak mau ganti.
Ya udah, kalau begitu saya nggak mau nyuci di kamu.
Bukan begitu, Bu.
Kalau ini memang kesalahan saya.
Saya pasti ganti kok, Bu.
Dasar pelacur.
Licik dan
Masjid bukan tempat yang layak untuk kamu.
Ada apa ini, Bu?
Heh, pakai nanya segala.
Kamu kan bekas pelacur.
Memangnya kenapa, Bu?
Asal tahu aja ya.
Masjid ini bukan tempat pelacur untuk mencari pelanggan.
Tapi tempat orang-orang suci beribadah.
Saya sekarang sudah tidak seperti itu lagi, Bu.
Heh, kalau cuma mau beribadah,
Di rumah aja.
hei kalau cuma mau beribadah
Masjid ini kan bukan tempat seperti kamu.
Tapi buat orang suci.
Iya, Bu, tapi.
Saya hanya ingin sholat berjamaah di masjid ini aja, Bu.
Nggak usah di sini.
Di rumah aja, sana pergi.
Kami nggak mau masjid ini ternoda.
Sebelum kami berbuat yang lebih jauh, lebih baik kamu.
Pergi dari sini.
Ibu kenapa nangis?
Tolong anterin cuciannya Bu Ari ya.
Tapi Ibu jangan nangis ya.
Serahin semuanya sama Allah. Ya.
Kapan bayar kontrakan?
Udah telat seminggu nih.
Atau mau diusir?
Tolong saya dikasih waktu beberapa hari lagi.
Kamu mau dapat uang dari mana?
Kok bisa menentukan
Beberapa hari ini akan mendapat uang.
Saya sedang mengumpulkan uang.
Dari hasil cuci dan setrika, Pak.
Kamu nunggu uang.
Maksud Bapak apa?
Ah, pura-pura nggak tahu kamu.
Biasa kan melayani tamu laki-laki.
Pak, saya tidak melakukan itu.
Memang kamu kira aku nggak tahu siapa kamu?
Orang satu kampung.
Apa tuh kerjaan kamu?
Kenapa kamu nggak meladeni
Setiap bulan kamu nggak pusing.
Mikirin bayar kontrakan.
saya tidak mau melakukan itu
Saya tidak mau melakukan.
saya tidak mau melakukan itu

Apa kekuranganku?
Aku bisa membayar kamu berapapun.
Ya Allah, Pak. Enggak, Pak. Lepasin, Pak. Pak, ya Allah, Pak. Lepasin, Pak. Tolong, Pak. Jangan sentuh saya, Pak. Ya Allah, Pak.
Di sini.
Ngapain?
Begini, Bu.
Tadi jalan dipanggil Pak.
Suruh mampir. Aku nggak mau dia.
Dia kan warga baru yang ternyata juga mantan pelacur.